Tiongkok terkenal dengan beragam kulinernya.
Salah satunya adalah dimsum.
Panganan tradisional negeri tirai bambu ini.
Kini dengan mudah bisa didapatkan di kaki lima hingga restoran hotel berbintang.
Bentuknya pun unik dan menarik untuk disantap.
Inilah berbagai bentuk dimsum halal dan unik hasil karya salah satu juru masak restoran hotel di Surabaya.
Di tangan juru masak ini, bentuk dimsum yang biasa-biasa saja bisa dirubah menjadi berbagai bentuk dimsum seperti kerang dan ikan cupang.
Rasanya pun dijamin lezat karena isinya berupa daging ayam dan ikan udang.
Cara memasak dimsum ini sangat mudah.
Cukup campurkan olahan daging ayam dan udang dengan berbagai bumbu nusantara yang telah disiapkan.
Setelah itu, buat adonan tepung hingga menjadi spring roll.
Selanjutnya, masukkan isian olahan ayam dan udang ke dalam kulit pangsit dan bentuk sesuai dengan keinginan kita.
Setelah itu, kukus menggunakan nampan bambu khas Jepang di atas tungku api hingga matang.
Dimsum pun siap disajikan.
Dimsum itu uniknya itu dari bentuknya, Mas.
Dari bentuknya jadi seperti pastry Chinese, tapi bentuknya lebih banyak kreativitasnya.
Dan kebanyakan bahannya itu dari daging, udang seperti itu, Mbak.
Bagi penggemar dimsum, tak perlu khawatir dengan isian dimsum karena dijamin halal.
Rasanya pun istimewa karena berisi seafood dan ayam yang telah diberi bumbu rempah khas Nusantara.
Gigitan pertamanya soft banget, lembut banget.
Terus menurut saya kayak ayam sama udangnya itu dimasak sempurna gitu.
Jadi belum keras, masih.
Kudapan khas negeri tirai bambu ini sangat pas dinikmati di berbagai suasana, baik pagi maupun sore hari.
Rasanya yang lezat dan nikmat membuat kuliner ini sangat digemari.
Tak heran jika dimsum ini dapat ditemui mulai dari kedai.
Anda tertarik untuk mencoba?
Lukman Rozak, Surabaya.